Halo. Kumpul sekarang.
Kalau Iwan udah balik lagi.
Gimana soal Utar, Oyon, Udan, sama Jimmy?
Waktu kita dihajar orang.
Pecat atau jangan?
Kalau mereka kita pecat,
Kita susah lagi cari orang.
Mereka itu tidak menunjukkan loyalitas.
Gak ada keberanian buat ngebela.
Kalau mereka kita pecat,
Kamu bisa cepat cari gantinya.
Kamu sendiri yang mau keliling lagi iuran?
Kamu jalan duluan.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kayaknya masih takut buat balik lagi.
Nanti mau makan siang di mana?
Di warung dekat parkiran.
Kita makan siang di warung biaya.
Mungkin kamu kangen sayur asem sama ikan asin sepatnya.
Tasik, tasik, tasik.
Awas saya suruh ke sini.
Dia sebatang kara.
tapi uangnya diambil
kayaknya mereka copeng
Berhasil.
Tapi uangnya.
Kalian mau apa?
Uang, HP keluarin semua.
Kalian teman dia?
Bukan, belum kenalan.
Cepat, keluarin uang sama HP.
Eh, malah banyak nanya.
Orang yang ngajak temen kamu jadi copet udah ketemu, udah dihajar.
Orang-orang suruhan Bang Edi sudah kami kalahkan.
Kami awalnya ada itikat baik untuk damai.
Tapi Bang Edi malah nyuruh mereka menghabisi kami.
Sekarang bisnis Bang Edi di jalan kami ambil alih.
Kumpulkan anak buah kalian. Telepon mereka. Suruh ke sini sekarang.
Kamu tetap angkat tangan.
kamu tetap di jalan
kamu tetap di jalan
Halo.
kamu tetap berjalan
Kumpul sekarang.
kumpulkan anak buah kalian
kumpulkan anak buah kalian
Halo.
Apa kabar, Teh?
Safira masih suka ke sini?
Jarang, tapi kemarin dia ke sini.
Dia belum punya pacar ya?
Udah lama ya, Teh?
Enggak, baru datang.
Belum sampai 5 menit.
Balik lagi ke terminal, Bos?
Enggak, cuma main aja.
Terima kasih ya.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Turunin tangan kamu.

Baris.
Sekarang telepon Bang Edi.
Bilang kalau bisnis di jalan.
Sudah diambil alih.